Siang, Pak. Ini teh bakal habis gitu rujaknya. Buahnya segini banyaknya, yo. Iya kan mau ngundang tetangga, Pak. Oh. Siapa aja yang mau diundang teh? Ani, Ineke, Citra, sisanya Potati yang ngundang. Udah aja Neng Ani sama Neng Ineke, Neng Citra mah bapak aja yang undangnya ya.
Terima kasih, Mas Pur.
Kakinya kenapa, Pak?
Mau saya antar sampai ke kampus?
Biar saya latih aja.
Supaya nggak kaku.
Tati pergi ke pasar dulu ya.
Mau beli bahan kue.
Nggak nerima pesenan.
Lu berdua lagi di mana?
Iya, kok kontrakan?
Oh, lagi ada kerjaan di balai sidang.
gak ada kebuka loh
Oh, nginep di.
tunggu dua masa ntar ga ke kontrakan
Balai sidang.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
Bentar saya bilang dulu sama bapak ya.
Mau langsung ke kantor apa ke depan?
Ke kantor ya.
Dia nelpon butuh ojek.
Kan tadi pas aku nelfon Mas Pur.
Kata Mas Pur mau nganterin Pak Sopi.
Lu tahu kagak?
Kalau ke balai sidang.
Naik bus apa?
Babe ngapain ke balai sidang?
Lu jawab aja pertanyaan gua.
Kemarin bapak lu kerja di pencucian motor sebelah mana?
Itu deket ruko.
Bayarannya gede nggak?
Saya nggak tahu, Pur.
cukup berhubungan dengan lo
Jajan.
Kenapa emangnya, Pur?
Kamu mau kerja di sana?
Ya kalau lebih gede dari ngojek sih gue mau, Tis.
Kayaknya enggak, Pur.
Bang, ojek dong Rawa Bebek 4.
Enggak, lu aja yang bawa.
Ai, ai, kapan kita mau nganterinnya ke mama?
Bun Bun serius, rela.
Kalau Nia tinggal sama mama di Bandung.
Iya, kasian dia di sini nggak ada yang jaga.
Ya udah, nanti kita antar ke Bandung ya.
Bun Bun maunya kapan?
Mau ngerujak, yoh.
Ini teh bakal habis gitu rujaknya.
Buahnya segini banyaknya yo.
Iyo kan mau ngundang tetangga, Pak.
Siapa aja yang mau diundang teh?
Ani, Ineke, Citra, sisanya Potati yang undang.
Udah aja Neng Ani sama Neng Ineke, Neng Citra mah bapak aja yang undangnya ya.
Sebentar Bapak ganti baju dulu.
Nyak, Bun Bun pergi dulu ya.
Mia sama Ai Ai dulu.
Ai ai, nanti makan siangnya beli aja ya.
Bun Bun gak sempet ke pasar tadi.
Bun Bun udah kesiangan ke rumah Bu Nurmala.
Bun Bun pergi aja ya.
Nia gambar apa?
nia gambar apa
Ini pasti Bun Bun.
Ini pasti Nia, ya kan?

Udah, makasih, Bang.
Yo, Bapak pergi dulu ya.
Eh, dari mana?
Habis dari pasar, belanja buat masak.
Mbak Isa mau ke mana?
Mau ke rumah Bu Nurmala ya?
Tadi Teh Iyo habis belanja buah-buahan buat ngerujak.
Mbak Isa nanti ke rumahnya yuk siang.
Ajak Mbak Surti juga.
Maaf, tapi saya sama Mbak Surti harus kerja.
Pak, Bapak mau ke mana?
Bapak teh mau ke rumah Neng Ani, Neng Ineke, sama Neng Citra.
Udah, Pak, semantis aja.
Sekalian tis balik lagi ke pangkalan.
Bapak pulang lagi aja.
Boleh ke mana mana, Tis.
Bukan gitu atuh, Pak.
Entis teh takut bapak capek.
Keliling rumah Neng Ani.
Terus ke kontrakannya Neng Ineke sama Neng Citra.
Kalau bapak ke rumah Babe boleh nggak?